Hujan deras dan angin kencang yang melanda Denpasar, Bali memakan korban.
Pohon setinggi 20 meter tumbang menimpa rumah yang berisi satu keluarga.
Satu orang di antaranya dilaporkan meninggal.
Warga Sesetan Denpasar, Bali tertimpa pohon setinggi 20 meter yang menimpa rumah.
Selain menghancurkan rumah semi permanen, 4 penghuni rumah menderita luka-luka.
Petugas pun harus merawat korban yang tertimpa pohon kepuh berdiameter 2 meter itu.
Sambil menunggu proses evakuasi.
Bahkan satu korban yang baru berusia 3 tahun meninggal.
Menurut keterangan sejumlah saksi, peristiwa tersebut terjadi saat hujan deras dan angin kencang.
Melanda sejumlah wilayah di Denpasar.
Hingga kini petugas masih melakukan evakuasi untuk menyelamatkan korban.
bukan gini cuma anak bayi itu saja yang gak kelihatan